Sehari jelang Idul Fitri, Terminal Terpadu Pulo Gebang Cakung, Jakarta Timur masih memberangkatkan pemudik ke sejumlah daerah di Jawa.
Jumlah pemudik berkurang karena puncak arus mudik sudah terlewati.
Sejak Selasa pagi, total ada 4 armada bus yang telah berangkat membawa 27 penumpang.
Mayoritas melakukan perjalanan rute pendek, yakni ke Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Sebelumnya, puncak arus mudik 2024 di Terminal Pulo Gebang sudah terjadi pada 7 April lalu.
Dengan total 5.800 lebih penumpang diangkut menggunakan 428 armada bus.
Walaupun ada sebagian dari Sumatera masih ada beberapa.
Untuk puncaknya sendiri sudah lewat di tanggal 6, 5, 6, 7 kemarin ya, 6, 7 ya.
7 kemarin, tepatnya di tanggal 7 puncaknya. Untuk saat ini yang diberangkatkan akan prediksi perkiraannya sepanjang hari ini bakal berapa banyak penumpang? Ya.
Mungkin masih dari pantauan di lapangan masih mengalir aja sih untuk sampai saat ini.
Cuman cenderung agak menurun, agak turun.